Masih kejahatan seksual yang dilakukan seorang pengusaha di Kediri, Jawa Timur.
Sidang pembacaan vonis terdakwa Soni Sandra yang dijadwalkan dimulai pukul 9 pagi tadi ternyata molor.
Ya, dan hal itu terjadi karena salah satu penasihat hukum terdakwa terlambat datang.
Terdakwa Soni Sandra sendiri sudah hadir di Pengadilan Negeri Kota Kediri sejak pukul 8.30.
Ketua Majelis Hakim Purnama Amin Chandra meminta terdakwa Soni Sandra untuk tetap mau melanjutkan persidangan.
Dengan salah satu penasehat hukum yang telah hadir.
Sidang pun baru dimulai pukul 9 lebih 55 menit dan sidang pembacaan vonis ini digelar secara terbuka.
Ya, saat ini sidang masih terus berlangsung.
Kita juga nanti akan tentunya menantikannya seperti apa vonis yang akan dijatuhkan kepada Soni Sandra ini.
Mengingat banyak sekali desakan berbagai macam atau berbagai pihak yang
Meminta agar hakim tidak masuk angin, begitu kurang lebih ya.
Soni Sandra ini memang dikenal sebagai kontraktor dan pengusaha terkemuka di Kediri, Jawa Timur.
Ia adalah bos PT Triple S dan sebelumnya sudah menjalani serangkaian sidang atas kasus kejahatan seksual terhadap anak.
Diduga jumlah korban mencapai 58 anak, namun yang berani melapor hanya 5 orang.
Nah, dua anak melapor ke Polres Kediri Kota, sedangkan tiga anak lainnya.
Melapor ke Polres Kabupaten Kediri.
Kejaksaan Negeri Kota Kediri menuntut 13 tahun penjara.
Sedangkan Kejaksaan Negeri Kabupaten Kediri menuntut pengusaha ini 14 tahun.